Akibat kebakaran hutan yang melanda Gunung Lawu,
Tiga pintu masuk pendakian ke puncak Gunung Lawu akhirnya ditutup total.
Sementara petugas gabungan dari Perhutani, TNI, Polri, dan Basarnas.
Akan menghalau para pendaki nakal yang nekat mendaki melewati jalur tikus.
Beginilah kondisi pos pintu masuk pendakian Gunung Lawu.
Di Cemorosewu, Magetan, Jawa Timur yang tampak sepi.
Sejak dilakukan penutupan oleh pihak Perhutani,
Tidak ada seorang pun pendaki yang bisa masuk.
Selain pintu masuk Cemoro Sewu Magetan,
Dua jalur resmi pendakian lainnya yakni Pos Cemoro Kandang.
Dan Pos Candi Cetho di Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah.
Juga ditutup untuk para pendaki.
Ini dilakukan menyusul peristiwa kebakaran yang melanda kawasan Gunung Lawu.
Selama 3 minggu lebih.
Kebakaran ini sangat membahayakan bagi para pendaki.
Menurut Kasih Kedaruratan dan Logistik BPBD Magetan,
Ferry Yoga Saputra, hingga Rabu siang diperkirakan.
Masih ada sekitar 44 orang pendaki yang bertahan di Puncak Lawu.
Mereka naik ke puncak Lawu dari tiga pintu masuk berbeda.
Yakni Cemoro Sewu, Cemoro Kandang, dan Candi Cetho.
Selain menutup semua akses menuju Puncak Lawu,
Petugas gabungan Perhutani, TNI, Polri, dan Basarnas.
Akan menghalau para pendaki nakal yang nekat mendaki melalui jalur tikus.
Para pendaki untuk yang masih di Puncak Lawu.
Total semuanya sekitar 44, yang 31 dari via Cemorosewu.
Kemudian yang sisanya dari Cemoro Kandang.
Dan kemudian ada tambahan baru yang dari Candi Ceto.
Sampai saat ini belum terkopi semua.
Meski secara resmi semua jalur pendakian ditutup total,
Masih ada pendaki yang bertahan dan tidak meninggalkan lokasi.
Bahkan mereka rela tidur di depan pintu masuk pos 1.
Sementara itu, penutupan semua jalur resmi pendakian menuju Puncak Lawu.
Akan dilakukan pihak Perhutani hingga kondisi dinyatakan benar-benar aman.
Inam Tohari, Magetan.